Seorang anak perempuan berusia 11 tahun ditemukan tewas dalam kondisi mulut dan tangan terikat lakban.
Di Kecamatan Pacet, Kabupaten Bandung.
Korban ditemukan di dalam karung dan tertumpuk kayu tepat di belakang rumahnya sendiri pada Selasa malam.
Sebelum ditemukan, orang tua serta sejumlah warga sempat mencari korban.
Yang tidak kunjung pulang setelah pergi mengaji.
Ya, mencarinya ke semak-semak mana-mana, tapi kan ya agak ketemu dengan warga.
Banyakan, terus saya terakhir dengan Pak Ustadz Mamat mencari ke sana.
Nggak ketemu juga. Nah, saya pas pulang lagi ke sini, pas ada mobil polisi belok.
Nah, saya ada di situ, udah ketemu.
Rabu sore, Kasat Reskrim Polresta Bandung mengatakan pihaknya telah memeriksa 6 orang saksi.
Yang terdiri dari kerabat dan tetangganya.
Dari hasil pemeriksaan awal, selain mendapati luka di bagian kepala.
Korban juga menderita luka di bagian alat vitalnya.
Kemudian kita sudah melakukan pemeriksaan terhadap kurang lebih 6 orang saksi.
Terdiri dari kerabat dan tetangga sekitar korban.
Kita masih melakukan pendalaman terhadap para saksi-saksi untuk secepatnya mengarah kepada pelaku. Kalau dari
Saat ini jasad korban masih di Rumah Sakit Bhayangkara Sartika Asih untuk kepentingan dilakukan otopsi.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.